Kita beralih ke informasi selanjutnya, kasus yang menjerat Baiq Nuril menghebohkan masyarakat karena dinilai tidak adil.
Baiq Nuril dijerat dengan tuduhan melakukan distribusi konten bermuatan asusila tanpa hak yang melibatkan kepala sekolah di tempatnya bekerja.
Meskipun saat ini ada penundaan eksekusi penahanan terhadap Baiq Nuril, kasus ini masih akan berlanjut.
Terkait dengan status mantan kepala sekolah SMA N7 Mataram yang merupakan ASN, Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi enggan berkomentar banyak.
Saat ditemui di kawasan Masjid Cut Mutia, Menpan Syafruddin mengatakan agar mengikuti pernyataan Jaksa Agung dalam kasus ini.